Berkaca dari musibah banjir yang melanda Jakarta, Balikpapan melakukan uji kesiapan menghadapi bencana pada Senin siang.
Di bawah koordinasi Badan Penanggulangan Bencana dan Basarnas, potensi kedaruratan dari pemerintah.
Relawan dan perusahaan swasta dikerahkan untuk menunjukkan bahwa Balikpapan siap menghadapi bencana.
Dalam simulasi ini, tim rescue gabungan dengan koordinasi BPBD dan Basarnas bergerak cepat melakukan evakuasi para korban ke tempat penampungan.
Kemantapan manajemen bencana diuji dalam penanganan korban dalam tenda penampungan.
Selain itu, Road Accident Rescue juga ditampilkan untuk menguji kompetensi tim rescue dalam penyelamatan korban laka lantas akibat cuaca buruk yang terjepit di dalam mobil.
Sementara itu, Basarnas Balikpapan mengaku puas terhadap kerjasama dan kualitas kompetensi dari tim rescue yang ada di Kota Minyak Balikpapan.
Diharapkan kesiapan tim tanggap darurat ini terus ditingkatkan.
Semua potensi bekerja sesuai tupoksi, dan kompetensi masing-masing. Menyita perhatian luar biasa, karena itu kita belajar dari sana, kita ingin.
Balikpapan dalam penanggulangan bencana lebih siap lagi sehingga bisa menekan angka korban misalnya dan angka yang lainnya gitu. Sehingga kita koordinasi bersama seluruh.
Stakeholder pemangku kepentingan, dan simulasi hari ini penting gitu karena kita sudah ada dua peristiwa kemarin kebakaran dan sebagainya. Satu. Kepada lead narator, Kang Asep, Dan Balikpapan itu potensi banjir, longsor, dan beberapa hal yang seperti itu. bisa menghampiri kami di bawah tiang. Terima kasih. Jadi kita harus siap betul. Inilah simulasinya kita lakukan bersama-sama.
Simulasi hari ini luar biasa ya.
Ini kita bilang tadi adalah khasanah untuk milik Balikpapan yang luar biasa.
Jadi kekayaan betul luar biasa.
Kita bisa bergabung kapan pun, siapa memandang uniform apa pun bisa membantu.
Dan juga memang benar ya, hal seperti kita tidak inginkan.
Tetapi ketika terjadi, kita harus siap untuk melaksanakan.
Apalagi dari seluruh unsur irigasi banyak Balikpapan ini harus bisa dimanfaatkan jika terjadi bencana.
Karena ketika bencana ya kita semua adalah korban seperti itu.